Cawapres Sandiaga Uno kembali mendatangi pengurus pusat Muhammadiyah di Menteng, Jakarta Pusat.
Kedatangan Sandi kali ini dalam rangka menghadiri undangan para ulama yang akan menyampaikan aspirasi kepada cawapres.
Mengenai masalah ekonomi dan lapangan pekerjaan.
Bakal Cawapres Sandiaga Uno Sabtu pagi menghadiri undangan para ulama di kantor PP Muhammadiyah Menteng, Jakarta Pusat.
Kehadiran Sandiaga Uno untuk mendengarkan aspirasi para ulama mengenai masalah ekonomi.
Menjawab aspirasi ulama tersebut, cawapres pasangan Prabowo ini mengaku akan menjalankan aspirasi ini jika nanti terpilih menjadi wapres.
Selain itu, Sandi juga berharap kepada warga Muhammadiyah yang mempunyai massa yang besar untuk lebih berperan aktif hingga ke kancah internasional.
Ini juga kita agar ekonomi yang kita ingin bangun itu tercerahkan dari segi ide-ide membuka lapangan pekerjaan, memastikan bahwa bahan pokok terjangkau.
Biaya itu juga terjangkau, menggerakkan dan mengajak seluruh masyarakat untuk berpartisipasi dan membahagiakan atau memastikan bahwa proses ini saling mempersatukan. Itu yang kita harapkan kita ke depan.